Pengusaha Adi Bakrie dan istrinya Nia Ramadhani divonis bersalah atas penggunaan narkotika golongan 1 sabu-sabu oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Keduanya dihukum penjara masing-masing 1 tahun.
Artis Nia Ramadhani dan pengusaha Ardi Bakrie Selasa pagi mengikuti sidang pembacaan keputusan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Keduanya bersama Zen Vivanto, sopir pribadi mereka, didakwa atas penyalahgunaan narkotika.
Dalam keputusannya, majelis hakim menjatuhkan hukuman masing-masing 1 tahun penjara.
Hal yang memberatkan keputusan hakim adalah sosok Nia dan Ardi sebagai public figure, seharusnya memberi contoh yang baik pada masyarakat.
Terkait keputusan ini, para terdakwa diwakili Ardi menyatakan akan banding.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa 1 Sen Vivanto, terdakwa 2 Ramadhania Ardiansyah Bakri.
Terdakwa 3 Anindra Ardiansyah Bakrie oleh karena itu dengan pidana penjara masing-masing selama 1 tahun.